Robot penjelajah Mars yang mencetak rekor setelah berada di planet merah selama lebih 5.000 hari.
Padahal awalnya robot bernama Opportunity ini diprediksi hanya mampu bertahan selama 90 hari.
Nah, selama ribuan hari menjelajah Mars, robot ini berjasa memberikan informasi.
Terutama kondisi Mars yang memungkinkan untuk dihuni oleh manusia.
Juli 2003, Badan Antariksa Amerika, NASA, meluncurkan dua robot penjelajah ke planet Mars.
Dilansir space.com, robot rover bernama Opportunity dan Spirit itu mendarat di Mars pada Januari 2004.
Awalnya, dua robot penjelajah itu diperkirakan hanya mampu bertahan selama 90 hari di planet merah.
Tapi nyatanya mereka sanggup bertahan lebih lama.
Dari perkiraan.
Sayangnya Spirit dinyatakan hilang pada 2010 lalu.
Sementara Opportunity hingga saat ini masih mampu menjelajahi Mars.
Opportunity yang dilengkapi kamera bekerja dengan mengambil foto maupun merekam video untuk dikirim ke bumi.
Totalnya, robot seukuran mobil golf itu telah mengirim 225 ribu gambar detail planet Mars.
Dilansir dari laman National Geographic, selama 5.000 hari lebih menjelajahi planet Mars,
Opportunity banyak memberi informasi baru tentang planet merah.
Salah satunya adalah bukti bahwa Mars kemungkinan besar memiliki air di permukaan dan bawah tanah.
Sejauh ini robot bertenaga surya itu telah menjelajahi Mars sejauh 45 km dari titik pendaratannya.
Hal itu menjadikan Opportunity sebagai robot luar angkasa dengan daya jelajah terjauh.
Pada 2012, NASA kembali meluncurkan robot penjelajah ke Mars bernama Curiosity.
Robot yang diprogram untuk jangka pendek ini ditugaskan untuk mengumpulkan zat kimia pendukung kehidupan di planet merah.
Menurut informasi National Geographic, NASA mengirim robot ke Mars untuk penelitian dengan pertimbangan biaya yang lebih murah dibandingkan mengirim manusia.